Plus. Sekarang lu urus aja tuh ya.
Lu berdua, gua cabut dulu, ya. Tapi ingat nih, jangan.
Pada berisik. Ntar kalau ada.
Ya. Makasih, Om. Juan, kamu tuh bener-bener nekat ya. Yuk, kamu seneng kan?
Nekat kayak gini. Ini semua.
Demi ketemu sama kamu. Makasih ya, Juan.
Ayo. Ibu, masuk lo. Tapi Bu, masuk sekarang. Kenapa lo? Lu lama-lama ngeselin juga lu. Lang, ini Sini aja biar kita nonton. Lang, Ini tempat umum ya. Lo ada masalah sama
Lu masih nanya lagi lu ada masalah atau enggak sama gue.
Eh, dengan cara lu deketin Lia.
Itu bukan masalah buat gue. Itu masalah buat gue.
Lu jangan asal tuduh ya.
Siapa yang asal tuduh?
Gue udah lihat dengan mata kepala gue sendiri.
Kalau lu peluk-pelukan.
Lang, udah nggak usah diladenin, Lang.
Lu tuh apa-apaan sih?
Bisa gak sih lo sedikit aja gak nyari masalah?
Ya elah, Mer.
Sebenarnya lo marah gara-gara gue cari masalah.
Apa gara-gara si Gilang rela ribut karena si tukang somai itu?
Sekarang kita harus cari tempat tinggal ya.
Mendingan sekarang kita tinggal di tempat sementara aja.
Barengan sama Om Yos.
Om Yos juga di situ kok, ya. Sekarang.
Mas Yos nggak punya rumah. Ya ampun, kenapa
Ya, Bu. Nggak enak dong, Lia, kalau kita tinggal.
Baik kita tinggal di rumah Anjal aja lagi ya. Gimana? Kira-kira
Tapi kalau gitu Lia pamit dulu ya sama Om Yos ya.
Nggak usah, Ibu nggak usah ikut ya.
Lebih baik Lia ikut ibu aja ke tempat Anja langsung ya.
Kalau gitu Lia ambil barang-barang dulu ya, Bu.
Ya udah, Ibu tunggu ya.
Gue tuh bener-bener pengen ketemu sama lo.
Ah, pucuk dicinta ulam tiba nih.
Saya cuma pengen ketemu Ayu doang.
Bisa dah, bisa diatur.
Terus terang aja nih.
Saya lagi butuh duit nih.
Ya maklum dah.
Buat keperluan rumah tangga.
Kalau misalkan saya ngasih uang.
Saya bisa ketemu, ayo Om.
Lah, emang apa susahnya kalau ada duitnya?
Nah, begini baru lancar.
Ayo ikut gua.
Buka pintunya yuk.
Ayo.
Sekarang lu urus aja tuh ya.
Urusan lu berdua.
Ya. Tapi ingat nih.
Jangan pada berisik.
Ntar kalau ada yang denger.
Ya. Makasih, Om.
Kamu tuh bener-bener nekat ya.
Kamu seneng kan kalau aku nekat kayak gini?
Ini semua demi kamu, yuk.
Demi ketemu sama kamu.
Udah gue bilang jangan deketin anak gue lagi.
Lo ngerti nggak sih?
Pergi lo sekarang.
pergi lo sekarang
Jangan deketin anak gue lagi.
Lo pergi sekarang, kalau nggak gue panggilin Hansip nih.
Lu nggak pernah kan digerebek hansip?
Gue panggil ya.
Pergi lo sekarang.
Jangan lo ke sini lagi.
Kok di sini sih?
Adrian pergi ya?
Padahal dia baru aja di sini.
Iya nih, Bel. Adriannya nggak ada.
Makanya kami nunggu di sini.
Oh ya? Kok Adrian nggak bilang sih?
Kalau dia bilang kan aku bisa.
Nemenin om sama tante.
Soalnya aku tadi baru pergi beli makanan.
Buat anak-anak sini.
Iya, Bel. Kami pusing mikirin Adrian.
Dia tetap aja marah sama kamu.
Adrian marah sama papanya kenapa?

Oh, soal masalah yang itu ya, Tante.
Iya, saya udah sering nasehatin Adrian kok.
Tapi dia tetap nggak ngerti.
Sabar aja.

Jadi kamu tahu masalah kami dengan Adrian?
Iya, Adrian udah cerita kok, Om.
Dengar keputusannya Adriana.

Ngotot mau cari orang tua kandungnya.
Orang tua kandung?

Adrian ternyata anak pungut.
Sebenarnya.
Kami sudah menjelaskannya.
Kalau kami menyayangi dia itu seperti anak sendiri.
kami sudah menjelaskannya
Tapi sepertinya.
Adrian bersikeras.
Dan penasaran banget untuk ketemu orang tua kandungnya.

Tahu bagaimana lagi.
Harus bicara sama Adrian.
Tante sedih sekali.

Rumah tuh sepi kalau nggak ada Adrian.
Kami berdua kangen sekali sama Adrian.
Ya udah, Tante sama Om sabar aja ya.
terus mudah mudahan dia bisa ngerti
Terus mudah-mudahan dia bisa ngerti.
Makasih ya, Bel. Tolong kami ya.

Udah bilang sama lo.
Jangan berhubungan lagi sama orang-orang itu lagi.
jangan berhubungan lagi sama orang orang itu lagi

Buat gak berteman sama mereka.
Mercy itu sahabat Ayu.
Ibu kenapa sih jadi kayak
masalah mereka tuh apa bu
Mereka tuh apa, Bu?
Lo nggak usah banyak tanya.
Pokoknya gue bilang, jangan berhubungan sama mereka lagi.
Yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang.
Lindungilah hambamu ini.
Dari segala kesedihan dan kesusahan.
Dari segala bencana dan keputus.
Perasaan.
Dari segala kesia-siaan juga kelalaian.
dari segala kesiasiaan juga kelalaian
Yang Maha Mengetahui dan Maha Kuasa.

Tuntunlah hambamu ini menuju jalan yang lurus.
Yang Kau ridhoi.
Dan ampunilah dosa-dosaku.
Ampunilah dosa-dosaku ya Allah.
Ada apa, Lia?
Ibunya Lia udah balik, Om.
Tadi Lia ketemu sama ibunya Lia.
Lia harus balik lagi tinggal sama ibunya Lia.
Pas Om lagi susah.
Om memang pasti akan kehilangan.
Kalau kamu nggak bersama Om.
Tapi Om juga senang.
Om pengen sekali ketemu sama ibu kamu.
Ibu yang sangat beruntung punya anak seperti kamu.
Lia sama Mas Yos.